Yanuar, bocah yang dibawa dalam gerobak oleh ayahnya dari Madiun ke Surabaya,
Akhirnya mendapatkan perawatan secara gratis dari Pemkot Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bahkan menyempatkan waktu.
Menjenguk sang bocah yang mengalami kelumpuhan sejak balita.
Perjuangan keras Supriyadi yang membawa anaknya bernama Yanuar menggunakan gerobak.
Berjalan dari Madiun ke Surabaya untuk berobat akhirnya tak sia-sia.
Usaha keras dari pria paruh baya ini mendapatkan respon dari Wali Kota Surabaya.
Tri Risma hari ini yang langsung memberikan fasilitas rawat inap dan pengobatan gratis.
Untuk Yanuar di Rumah Sakit Dr. Suwandi, Surabaya.
Bahkan Tri Risma hari ini menyempatkan diri menjenguk secara langsung Yanuar.
Yang diketahui menderita gizi buruk dan cerebral palsy hingga menyebabkan gangguan tumbuh kembang.
Fasilitas pengobatan gratis ini diberikan oleh pemerintah kota.
karena supriyadi ternyata tidak bisa berjalan
Supriyadi ternyata merupakan warga Surabaya meski sudah tinggal lama di Madiun.
Kita punya kelompok yang menangani ini.
Kalau ini kasus cerebral palsy, tadi dokter ngomong sampaikan cerebral palsy.
Cerebral palsy. Jadi apa namanya otak, apa namanya?
Dulu pertumbuhan otaknya terhambat. Gitu.
Sementara menanggapi perhatian dari Pemkot Surabaya, Supriyadi, ayah dari Yanuar, sempat menangis.
Ndak, wis iku tanggung jawabku. Oke.
Terima, di mana saja saya terima.
Kula niki pun. Ini namung niki tok mawon. Ngoten mawon.
Seneng Pak ya berarti Pak ya.
Alhamdulillah senang, Pak.
Sebelumnya kisah Supriyadi yang mendorong sebuah gerobak berisi sang anak yang lumpuh.
Bernama Yanuar dari Madiun ke Surabaya menjadi viral.
Hingga menarik perhatian Pemkot Surabaya.
Supriyadi nekat mendorong gerobak untuk mengobatkan anaknya.
Karena tidak memiliki kendaraan ataupun biaya untuk naik kendaraan umum.
Wahyu Pratama, Surabaya.